Seorang pencuri sepeda motor nekat terjun ke Kali Baru, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Usai dipergoki korbannya pada Selasa sore.
Awalnya pelaku diteriaki oleh korban saat membawa kabur sepeda motor jenis Matic.
Yang terparkir di Jalan Raya Bogor.
Pelaku yang panik dikejar oleh warga.
Kemudian menjatuhkan sepeda motor korban dan langsung melompat ke aliran kali.
Pelaku pun sempat berenang sejauh 30 meter.
Seorang warga sempat berupaya menahan pelaku, namun pelaku melawan.
Pelaku akhirnya menyerah lantaran dikepung oleh warga dan anggota TNI.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, pelaku dibawa ke Mapolsek Pasar Rebo.
Itu gimana, Pak? Dia nyebur kali sengaja apa gimana, Pak?
Dia menceburkan diri ke kali, warga mengejar.
Warga mengejar sampai dekat masjid.
Baru ditangkap sama anggota itu.
Seorang pencuri terekam kamera pengintai atau CCTV saat beraksi di depan sebuah rumah toko.
Di Jalan Wahid Hashim, Sungguh Binasa, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku terlebih dahulu mengintai lokasi dan merusak kaca pintu depan sebuah minibus.

Pelaku lalu mencuri uang tunai senilai Rp220.000.
Serta perangkat elektronik dengan nilai kerugian 7 juta rupiah.
Dalam rekaman kamera pengawas, pelaku beraksi pada Kamis dini hari.
Saat aktivitas lalu lintas dalam keadaan sepi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.